Ya, kematian George Floyd berbuntut panjang demo massa meluas hingga di sejumlah kota di Amerika Serikat.
Otoritas di Amerika sampai harus memperlakukan jam malam, termasuk di Los Angeles.
Untuk mengetahui seperti apa situasi di sana, kami sudah terhubung bersama dengan Nilam Zhang.
WNI yang bermukim di Los Angeles, California, Amerika Serikat.
Selamat malam, Mbak Nilam.
Baik, Mbak Nilam, kami ingin tahu situasi di tempat Anda ya saat ini, apalagi berkaitan dengan demonstrasi.
Yang terus meluas di sejumlah tempat. Kondisi di LA dan juga di sekitar Rodeo Drive, Beverly Hills.
Saat ini seperti apa?
Minggu ini benar-benar emosional buat saya.
Saya sungguh sedih dan prihatin melihat kondisi di Los Angeles sekarang ini.
Benar-benar tidak aman.
Kerusuhan dan penjarahan di mana-mana.
Rasanya itu seperti Jakarta tahun 98. Memang.
Memang awalnya itu dimulai dengan kekerasan berlebih dari pihak polisi terhadap George Floyd.
Dia kulit hitam.
Tapi protes seperti ini terus disalahgunakan dan dijadikan kesempatan untuk menjarah.
Sedangkan harusnya kita protes dengan damai.
Oke, baik Mbak Nilam.
Ketakutan apa, kekhawatiran apa yang sampai membuat Anda
Sebagai orang yang tinggal di sana saat ini sangat merasa emosional begitu ya melihat situasi yang terjadi.
Dan juga takut sekali karena tidak aman.
Dan ini pendemo sudah mulai bakar-membakar mobil-mobil polisi, toko-toko, dan sekitarnya.
Dan juga hubungan antara kepolisian dan masyarakat Amerika itu juga jadi rusak.
Jadi itu yang saya takutkan.
Oke, dan itu mengancam ya, mengancam keamanan di tempat Anda atau mungkin di beberapa tempat di Amerika Serikat.
Di tengah kondisi yang atau situasi yang menyeramkan tadi Anda gambarkan sampai Anda sangat emosional tadi.
Tidak banyak pilihan, apa yang Anda lakukan?
Apakah Anda kemudian memilih untuk berdiam di dalam rumah atau tetap berkegiatan tapi melihat situasi di sekitar terlebih dahulu?
Kalau saya pribadi, karena saya seorang ibu, saya punya anak umur 3 tahun, jadi saya di rumah.
Tapi saya tetap memantau pemberitaan dan mengikuti secara seksama berita-berita itu.
Tetapi masyarakat Indonesia, masyarakat Amerika itu tetap menuntut untuk pengadilan dan perlakuan rasial.
Rasisme itu harus berhenti.
Dan Black Lives Matter atau nyawa manusia berkulit hitam itu berarti.
Jadi saya biasanya lewat, walaupun saya tidak bisa physically di ikut protes, tapi saya voice my opinion lewat social media.
Saat ini artinya di.
Tempat Anda, memang toko-toko, aktivitas perekonomian memang tutup secara total atau bagaimana gambarannya?
Ya, sebenarnya gubernur dan wali kota kita baru saja memperbolehkan restoran dan toko-toko itu untuk buka minggu lalu.
Tapi sekarang dijarah dan dirusak oleh para pendemo.
Jadi mereka mulai pada tutup lagi.
Termasuk pemberlakuan jam malam ya, ini apakah efektif atau bagaimana menurut Anda?
Jam malam ini efektif untuk penduduk LA menurut saya.
Karena hari hari pertama itu tidak ada jam malam dan pendemo itu di luar sampai jam 5 pagi.
Tapi sekarang karena ada jam malam.
Pertama mulai dari jam.
8 malam sampai jam setengah 6 pagi.
Tapi kemarin mulai jam 6 sore sampai
Jam 6 pagi. Jadi lebih panjang.
Baik, situasinya saat ini kalau Anda mungkin lihat keluar atau yang Anda dapatkan kabar saat ini ya.
Apakah masih ada demonstrasi yang berlangsung atau memang situasinya masih cukup terkendali atau seperti apa?
Masih benar-benar di mana-mana.
Mereka masih ada di mana demonstrasi.
Di mana-mana. Saya masih lihat mereka ada plan untuk demo juga dekat daerah rumah saya juga hari ini dan besok.
Jadi masih berlanjut terus.
Mbak Nilam terakhir.
Di tengah situasi yang tidak aman ya saat ini.
Apa imbauan atau adakah informasi yang diberikan dari KBRI atau Konjen RI yang ada di sana untuk para WNI kita?
Himbauan KBRI itu untuk kita bersikap tenang, namun tetap waspada serta menghindari tempat-tempat aksi demonstrasi.
Dan tidak keluar rumah untuk sementara waktu, kecuali untuk keperluan yang sangat mendesak.
Terus juga menantau pemberitaan dan mengikuti secara seksama petunjuk dan arahan yang dikeluarkan otoritas setempat.
Mbak Nilam, terima kasih banyak sudah berbagi informasi kepada kami terkait kondisi di Los Angeles saat ini.
Tetap jaga diri bersama dengan keluarga.
Mudah mudahan Anda dan keluarga sehat sehat dan juga tetap aman.
Meskipun kondisi yang tidak aman saat ini di sana.
Dan kita berharap semuanya segera membaik.
Terima kasih banyak Mbak Nilam.

Berbagi informasi bersama dengan kami.